Ke informasi lain, pemirsa, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa memperbolehkan warung makan di Jawa Timur buka pada siang hari selama bulan puasa.
Namun dengan syarat menggunakan tirai dan tak mencolok selama melayani pelanggan.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengeluarkan surat edaran tentang peningkatan dan pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat selama Ramadan.
Salah satu yang diatur adalah warung makan dan minuman yang diperbolehkan tetap beroperasi pada siang hari.
Namun syaratnya pelaku usaha makanan atau minuman wajib menggunakan tirai dan tak mencolok saat melayani pelanggan pada siang hari.
Hal ini dilakukan untuk menghormati umat muslim yang sedang beribadah puasa.
Dengan adanya kebijakan ini, masyarakat non-muslim juga tetap mendapatkan kemudahan apabila ingin membeli makanan dan minuman pada siang hari.
Buka warungnya, restorannya, tapi ditutup tirai. Jadi mari kita bersama-sama menghormati bagi umat muslim yang sedang melaksanakan ibadah puasa. Jadi yang berjualan mamin, makanan minuman, pagi, siang, dan sore, saya mohon bisa menutup dengan tirai.
Mereka tetap bisa berjualan, tetapi tidak mencolok.